Computer Generated Imagery atau yang biasa dikenal dengan istilah CGI.
Menjadi sentuhan yang paling berpengaruh di hampir setiap industri kreatif digital.
Begitu juga dalam sebuah perkembangan game terkini. You.
Dunia game pun tak mau ketinggalan.
Segera akan menyapa para gamers.
Serta FIFA 18 pada akhir September mendatang.
Terbukti jika istilah CGI atau penerapan teknologi bidang komputer grafis dalam industri kreatif.
Tidak hanya dikuasai oleh perfilman.
Walaupun industri game bukanlah yang pertama.
Namun penerapan CGI pada video game sesungguhnya lebih kompleks karena penuh dengan grafis.
Teknologi CGI atau Computer Generated Imagery adalah tambahan rekayasa komputer pada video.
Yang dilakukan untuk mendapatkan gambar yang diinginkan oleh sang sutradara.
Untuk mengubah wajah, diperlukan alat motion capture.
Guna merekam bentuk dan gerak wajah pemain game dari berbagai sudut.
Hingga akhirnya diproses secara digital.
Dengan teknologi ini, wajah pemain game dapat diubah sesuai keinginan.
Dengan penggunaan alat khusus CGI sebelum diperhalus melalui proses editing.
Dalam hal ini, para aktor dan aktris harus pintar berimajinasi.
Karena secara real time harus bisa berakting di live action set sesuai tema cerita.
Seperti dalam game Hellblade atau Uncharted.
Jika teknologi video game pertama versi tic tac toe mengenai interaksi manusia dan komputer sangat sederhana.
Evolusinya kini telah semakin maju.
Yakni visualisasi grafis yang lebih tajam.
yang lebih mudah dan lebih mudah

Kompleksitas penerapan film dan game hampir sama.
Namun perbedaannya, jika pada film gerak pemain telah ditentukan oleh sutradara.
Justru pada game, gamerslah yang menjadi sutradara kedua.
Di mana mobilitas karakter digital dapat Anda miliki melalui kecerdasan buatan.
Proses pengerjaan teknologi CGI pada game tidak sebentar.
Dalam Grand Theft Auto seri 5 contohnya, dibutuhkan waktu 5 tahun penggarapan.
Terhitung sejak dirilis GTA seri 4 pada 2007.
Selain proses pengerjaan yang lama, biaya produksi game ini sangat besar.
Yakni 3 triliun rupiah, melampaui pembuatan film box office Hollywood seperti Titanic, Avatar, dan Man of Steel.
Bagi para kreator, teknik CGI mampu memberi nilai lebih dalam proses kreatif.
Game di luar negeri sudah sangat familiar dengan teknologi CGI, sedangkan Indonesia fokus di game mobile.
Maka di Indonesia, diprediksi penerapan teknologi CGI akan masih harus menghitung waktu.